Gelombang tsunami akibat Gunung Anak Rakatau yang terjadi beberapa jam lalu telah memakan korban.
Yaitu anggota grup band Seventeen, seorang manajer mereka.
Serta istri sang vokalis yang diduga hilang terbawa arus.
Inilah detik-detik panggung tempat grup band Seventeen tampil diterjang ombak.
Dilansir dari akun official sang vokalis Ifan Seventeen.
Menyatakan kehilangan sang basis Bani dan road manager Oki Wijaya.
Juga sang istri Dilan Saharai usai tsunami menerjang.
Sementara anggota dan kru mengalami luka-luka.
Dalam akun Instagramnya, Ivan Seventeen meminta doa agar istri cepat ditemukan dalam keadaan selamat.
Sama road manager kita Herman, Andi sama Oki, road manager kita.